Putra aktor Jeremy Thomas resmi ditetapkan sebagai tersangka oleh kepolisian sebagai pengguna narkotika jenis Happy Five.
Selain ditetapkan sebagai tersangka, polisi juga menerbitkan surat pencekalan terhadap Axel Matthew Thomas.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Argo Yuwono menyatakan,
Putra aktor Jeremy Thomas resmi ditetapkan sebagai tersangka pengguna narkotika jenis Happy Five.
Argo mengatakan polisi telah mengumpulkan dua alat bukti untuk menjerat Excel sebagai tersangka.
Bukti pertama, keterangan dua pengedar yang sudah ditangkap, yakni JV dan DRW.
Yang menyebut Excel adalah salah satu pemesan narkotika Happy Five.
Alat bukti kedua adalah bukti transfer pembayaran pembelian Happy Five dari Excel kepada pengedar senilai 1,5 juta rupiah.
Argo menjelaskan Excel mentransfer kepada pengedar saat para pengedar masih berada di Malaysia.
Penyidik menetapkan status tersangka kepada Excel usai melakukan gelar perkara kemarin.
Argo menyebut Excel sempat mau berangkat ke Singapura untuk berobat Selasa pagi.
Informasikan kemarin sudah saya sampaikan bagaimana posisi daripada peran daripada anaknya Pak Jerry Thomas ya posisinya.
Jadi tentunya perkembangan yang sudah kami dapatkan ya, jadi yang bersangkutan sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Tersangka untuk pengguna narkotika, psikotropika.
Jadi saat ini tadi pagi yang bersangkutan mau pergi ke Singapura. Ya.
Tapi kita sudah melakukan pencekalan.
Selain menangkap dua pengedar, polisi juga menyita 1.118 butir pil Happy Five.
Diketahui Excel memesan satu strip Happy Five kepada dua pengedar.
Excel dijerat pasal 71 soal pemufakatan pembelian narkotika.
Undang-Undang Psikotropika dengan ancaman hukuman penjara lebih dari 3 tahun.
Argo menegaskan 4 polisi yang diduga menganiaya Excel masih menjalani pemeriksaan oleh Divisi Propam Mabes Polri.
Arief Kurniawan, Jakarta.